Perancang busana Hari Darsono telah banyak menghabiskan waktu menciptakan pertunjukan adi busana di mancanegara selama beberapa dekade.
Setelah digelar di Shanghai, Beijing, Seoul, dan Kyoto, koleksi haute couture dan art to wear tersebut tampil di Jakarta.
Mereka yang harus lihat haute couture di negara mereka sendiri, tidak di Paris, tidak di Milan, tapi di sini, di Bundaran HI.
Lalu mereka bisa pegang, mereka bisa makan, minum. Saya ingin mereka menikmati ini satu perayaan di mana kita tidak menempatkan haute couture itu selalu di atas.
Seluruh kreasi Adi Busana Hari Darsono dibuat dengan tangan, menggunakan bahan sutra Garut.
Desain yang belakang ini apa nih yang spesial, Pak?
Oh, kalau ini bukan fashion, ini bukan haute couture, tapi ini artwear.
Dan karya-karya saya Artware ini yang menurut mereka saya sangat tidak masuk akal.
Karena menjahit benang satu-satu, setiap warna ganti jarum sampai puluhan juta.
Sebanyak 27 koleksi haute couture akan dipamerkan dalam pagelaran busana.
Yang berlangsung pada 15 Oktober di Jakarta.
Gria Putri, Jakarta.